Ini mungkin gambaran yang sering muncul di seluruh dunia ketika berbicara tentang Bali.
Pulau Para Dewa dengan lautan biru menawan, bentangan hijau sawah, hingga asri alam pedesaannya.
Pesona Bali tak hanya menjadi magnet bagi jutaan wisatawan dari segala penjuru dunia.
Tapi juga memunculkan sebuah masalah seiring meningkatnya tingkat popularitas Pulau Bali sebagai tujuan wisata.
Masalah itu adalah sampah.
Dalam sehari, sampah plastik di Denpasar saja telah mencapai 3.500 meter kubik per hari.
Hal ini membuat Kevin Kumala Putra, seorang pengusaha plastik di Bali, merasa prihatin dengan banyaknya sampah plastik.
Kevin lantas menciptakan inovasi plastik yang terbuat dari serat singkong agar mudah terurai.
Sepintas produk-produk seperti tas belanja, sedotan, take away cup atau gelas kopi,
Hingga tempat dan pembungkus makanan ini.
Seluruhnya terbuat dari bahan dasar plastik.
Ternyata produk-produk ini dibuat dengan campuran bahan alami.
Berupa serat atau pati singkong serta serat alami lainnya.
Sebetulnya sebelum kita mendarat ke Singkong.
Telah banyak sebetulnya kita melakukan research and development untuk menggunakan berbagai macam raw materials.
Yang bisa dibilang mungkin seperti jagung, seperti ampas tebu dan lain-lain.
Tapi sebenarnya kami bisa memproduksi.
Apa, bioplastik dari material tersebut.
Tapi ujung-ujungnya setelah kita melakukan sensitivity analysis dan melakukan research yang lebih dalam lagi.
Untuk kita bisa go to market dengan harga yang terjangkau, singkong adalah jawabannya.
Kevin bahkan membuktikan sendiri produk plastik buatannya dengan melakukan uji nyali.
Meminum campuran plastik berbahan pati singkong ini.
Telah memformulasikan dan menggantikan jenis plastik polietilen dengan bahan-bahan alami.
Tidak hanya pati singkong, beberapa bahan alami yang memiliki serat seperti ampas tebu dan jagung juga bisa digunakan.
Sejak dipasarkan pada 2014 silam, beberapa tempat seperti gerai kopi, hotel, hingga restoran telah menjadi pelanggan setianya.
Meski dalam segi harga tergolong lebih mahal.
Pemasaran produk ini sudah merambah ke berbagai kota besar seperti Jakarta dan juga mancanegara seperti Australia.
Memiliki keunggulan ramah lingkungan, namun masih terdapat beberapa kekurangan dari produk biodegradable ini.
Yakni sisa produk yang tidak seutuhnya terurai dan tanpa sengaja dikonsumsi.
Meski demikian, keberadaan plastik berbahan serat singkong ini setidaknya sudah dapat memutus mata rantai panjang proses penguraian plastik di alam.
Yang normalnya membutuhkan waktu puluhan tahun menjadi hanya puluhan hari saja.